Jangan kau kecewakan aku. Ada kabar baru nih dari band Slank. Bukan rilis album atau single.
Baru, tapi salah satu personelnya ditunjuk sebagai komisaris PT Telkom Indonesia. Yap, sang gitaris.
Abdi negara Jumat lalu ditunjuk Menteri BUMN Erick Thohir untuk menduduki posisi Komisaris.
Independen PT Telkom Indonesia. Pemilik nama asli Abdi Negara Nurdin ini ditunjuk melalui rapat
Umum Pemegang Saham Tahunan. Penunjukan abdi negara ini memunculkan banyak komentar dari
Warganet. Bahkan Sabtu kemarin, nama Abdee Negara alias Abdee Slank menjadi trending topik di Twitter.
Dikutip dari cnnindonesia.com, sekitar 13.000 cuitan menulis kata kunci Abdi. Sementara itu,
Ucapan selamat untuk Abdi diberikan oleh band Slank. Melalui akun Instagram resminya, Slank.
Berharap Abdi bisa amanah dan membawa
Perubahan lebih baik. Hal senada juga disampaikan musikus Iwan Fals di akun Twitternya. Lalu, apa
Alasan Menteri BUMN menunjuk abdi negara sebagai komisaris independen PT Telkom Indonesia? Dikutip
Dari detik.com, staf khusus Menteri BUMN Arya Sinulingga menyebut pengangkatan abdi negara.
Sebagai komisaris lantaran Menteri BUMN Erick Thohir ingin konten Telkom menjadi lebih kuat.
Saat menjabat sebagai
Komisaris independen, nantinya Abdi akan mengemban beberapa tugas, yakni mengawasi kegiatan usaha agar
Berjalan efektif dan sesuai dengan tata kelola perusahaan yang baik. Yang kedua, sebagai komisaris.
Independen Abdi harus mempunyai strategi bisnis yang mumpuni. Dan yang terakhir, komisaris harus
Memastikan perusahaan mengangkat manajemen profesional serta mematuhi peraturan yang berlaku.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Abdee Negara resmi bergabung dengan Slank pada 1997. Pria kelahiran
Juni ini menggantikan posisi Pai sebagai gitaris. Abdi juga ikut menulis beberapa lagu.
Slank. Karir Abdi di dunia musik juga berkembang menjadi produser album beberapa band dan penyanyi.
Tak hanya bermusik, Abdi juga aktif di dunia politik. Ia dikenal sebagai pendukung dan relawan Jokowi.
Sejak pemilu 2014. Rencana ke tempat hiburan malam. Oh pacarku, tunggu apa lagi? Jangan tunggu ayam jantan.